Sebelumnya sejumlah nama bakal calon gubernur Jawa Timur sudah dimunculkan dan ramai dibicarakan.
Saifullah Yusuf, Kofifa Indar Parawangsa, Tri Risma Harini, dan Abdullah Arwar Arnas.
Menjadi beberapa nama yang digadang-gadang akan berkompetisi.
Lalu sejauh mana tingkat elektabilitas mereka dan berikut hasil survei beberapa lembaga survei.
Yang dirilis beberapa bulan lalu.
Kita lihat dulu bagaimana dengan hasil rilisnya.
Salah satu yang menarik adalah nama Saifullah Yusuf.
Memang nama yang tidak asing lagi mendapatkan survei sekitar 32,3%.
Bisa saya deskripsikan pemilih di Jawa Timur itu sebanyak 38 juta pemilih.
Bisa Anda bayangkan 38 juta, jumlahnya cukup banyak.
Tersebar di sekitar 68 ribu TPS pada pemilu kada 2018 nanti.
Dan memang empat nama ini sebelumnya sudah benar sekali digadang-gadang.
Seperti Saifullah Yusuf ini merupakan wakil gubernur dua kali periode dari 2008.
Hingga saat ini dia masih menjabat.
Lalu ada nama Tri Risma hari ini, nama siapa yang tidak mengenal dia?
Dia adalah wali kota Surabaya yang sangat syarat dengan prestasi.
Salah satunya adalah bagaimana dia mengedepankan Taman Bungkul.
Sebagai taman yang terkenal di seantero dunia.
Lalu ada nama Kofifa Indar Parawansa.
Ini pertaruhan yang sebenarnya sudah dua kali berlangsung ya.
Sebenarnya Kofifa dan Saifullah Yusuf ini pernah bertemu di tahun 2008.
Kemudian di 2013.
Tapi sepertinya Kofifah kembali lagi.
Ingin unjuk gigi dan mencoba peruntungan di pemilu kada pada 2018 nanti.
Dengan perolehan survei sementara 16,8%.
Kemudian yang terakhir, nama ini adalah nama baru.
Dia adalah Bupati Banyuwangi Abdullah Answar Anas di posisi keempat.
Di poin sekitar 3,7%.
Kalau kita bicara dengan sosok ini memang sosok yang cukup fenomenal.
Sangat milenial seperti Megawati katakan pagi tadi.
Sosok muda breakthrough karena bila kita bicara dengan Banyuwangi.
Banyuwangi prestasinya adalah.
Salah satunya dia membuka Bandara Udara Belimbing Sari.
Kemudian juga ada Festival Banyuwangi yang cukup terkenal.
Selain juga ada Festival Jember yang selama ini kita selalu dengar namanya.
Lalu kita beralih ke survei lain yang menarik yang kita bisa lihat.
Oke, survei yang dilakukan oleh Poltracking.
Pada bulan Juli 2017 kembali nama Saifullah Yusuf mengemuka dengan 32,29%.
Nah, tapi pertanyaannya adalah Tri Risma sampai saat ini.
Memang belum ada yang mendukung dari partai politik.
Meskipun PDIP sudah mengatakan bahwa dia akan menjadi jurkam.
Dan apakah memang dia mampu menjadi magnet untuk menarik simpatisan pemilu kada pada
Dan Kofifa tetap di urutan ketiga dengan 19.
Agak sedikit terseok, tapi Kofifa sepertinya memang masih bisa menarik perhatian.
Terutama kepada para pemilih wanita di Jawa Timur pada saat tahun 2008, 2013 lalu.
Bahkan perolehan suara dia.
Dengan Gus Ipul sendiri hanya beda 2% pada saat pemilu kada ulang dilangsungkan di Jawa Timur.
Lalu kita coba beralih ke yang lain.
Oke. Yang dikembangkan oleh rilis survei Surabaya Survey Center SSC pada 2000.
Lalu ini ada kembali lagi nama Gus Ipul tetap di 26%.
Kemudian disusul juga dengan.
Kofifa dan juga ada nama Tri Risma sendiri.
Keempat nama ini memang nama-nama yang terkenal di Jawa Timur.
Mereka cukup syarat prestasi.
Baik itu prestasi mereka masih menjabat sebagai pejabat di sana.
Maupun juga mereka seorang elit politik.
Kofifa sendiri juga pernah menjabat sebagai menteri sebelumnya di era presiden sebelumnya.
Kemudian juga Kofifa saat ini juga masih menjabat.
Ada yang menarik kita bicara mengenai pemilu ataupun karakteristik pemilih di Jawa Timur.
Ada yang mengatakan bahwa.
Jawa Timur memang syarat dengan pemilih yang bersifat religius.
Di mana di sana memang warga NU atau Nahdliyin cukup banyak.
Apakah memang 26% ini didapatkan dari loyalitas warga Nahdliyin?
Dari survei yang diberikan oleh Surabaya Survey Center SSC pada Juli 2017.
Kita akan menunggu karena pemilu kada Jawa Timur masih akan dilangsungkan pada 28 Juni 2018 mendatang.
Ya, demikian bagaimana elektabilitas yang didapatkan oleh keempat nama ini.
Dan kita akan sembari menunggu karena nama-nama baru bisa muncul.
Mendadak karena memang pendaftaran pemilu masih akan dibuka hingga Januari 2017.
Kemudian ada kampanye selama cukup lama, 3 bulan dari Februari hingga Juni awal.
2018 sehingga nama-nama baru boleh jadi akan muncul.